Kamu juga pasti bakal makan yang enak.
Diem, jangan berisik.
Astagfirullahaladzim.
Lia, kamu kok diam aja sih, bukannya nolongin?
Orang lagi digigit ular begitu.
Iya, biarin aja lah, Bu.
Duh, lo ngapain sih pakai ngelamun segala?
Atau jangan-jangan lo sakit ya?
Gue cuma mikirin itu loh, orang yang mirip banget sama gue.
Kok bisa ya ada orang semirip itu?
Ya udahlah, nggak usah dipikirin.
Lagian mungkin aja lu salah lihat ya kan?
Li, di dunia ini tuh banyak banget orang yang mirip.
Tapi apa mungkin semirip itu?
Dia bukan cuma mirip aku.
Kok kita sering ketemu kayak gini ya, Kek?
Sekarang kamu pergi ke rumah sakit.
Sebenarnya.
bisa aku kekecepatan
bisa aku kekecepatan
bisa aku kekecepatan
Di mana dia sekarang?
Eh, Kong.
Ngagetin gua aja atau gua kepret lo.
Minum ngelamun aja.
Ya kalau gue pikir-pikir gue kesepian juga nggak ada dia.
Kangen gue sama dia.
Ah, lagi ada disebelin, kagak ada dikangenin, gimana sih, Kong? Udah deh, dia udah bahagia di sono. Belum.
Tentu. Siapa tahu dia ngambilnya baik di sana di sia-sia. Tapi jelas bahagia, Kong. Dia kan anaknya orang kaya.
Nggak sangka ya, Kong ya. Ternyata dia itu anaknya orang kaya. Ya.
Sebenarnya si Aksan itu bukan keluarga kaya. Anak yang gue temuin, yang nganyut itu udah gue.
Jual. Yang bener, Kong. Jadi si Aksan itu bukan anaknya keluarga kaya itu.

Datang ke sini tadinya untuk bersilaturahmi. Tetapi sekarang tujuan saya berubah. Saya mau
tanya dan minta kebenaran
Dan minta kebenaran.
Siapa sebenarnya yang cucu saya itu? Jeung.
Saya yang sebenarnya ada di mana? Dan Aksan itu siapa?
Menipu. Di mana cucu saya? Kamu bilang sekarang. Saya mau tahu.
Lang, lu kayaknya mesti pulang sekarang deh.
Yang lagi stroke belum sadar.
Sekarang lagi di ruang ICU, Lam.
Gue minta lo pulang sekarang ya, Lang.
Kan ruang terapinya di sini.
Udah deh, Ibu.
Masuk aja sana.
Bosenin tau gak sih ruang terapi?
Ngapain coba tuh anak di sini?
Ini anak emang pengacau ya.
Gak boleh dibiarin.
Ngapain kamu di sini ya?
Saya mau ke ruang terapi, mau jenguk.
Nyamuk.
Ini anak pasti punya pelindung.
Kalau boleh tahu sebenarnya adik ini mau ke mana sih?
Saya mau ke ruang terapi, saya mau jenguk ibu saya.
Oh, ruang terapi.
Ruang terapi itu sebelah sana, Dek. Kalau sana bukan.
Bukannya sebelah sini ya, Pak ya?
Kita ambil jalan pintas saja. Yuk, silakan.
Hahaha.
Bego. Harus berubah.
Lia, kamu kok diam aja sih, bukannya nolongin?
Iya, biarin aja lah, Bu.
Apa sih? Hah?
Kamu tuh keterlaluan, Lia.
Ya terus kenapa?
Salah dia sendiri gangguin.
Pak, Pak, tolong Pak, ada yang digigit ular di sana.
Ibu tuh udah gak tahan lihat kelakuan kamu, tau gak?
Kelakuan kamu tuh udah gak bisa ditoleransi.
Kamu tuh gak punya hati apa?
Masa bisa-bisanya orang lagi keracunan begitu.
Kamu diam aja.
Sekarang ibu minta ya.
Gak usah balik ke rumah lagi.
Dia juga bosen kok di rumah.
Capek ngurusin orang sakit.
Ibu udah gak kenal sama kamu lagi, nak.
Sekarang kamu pergi ke rumah sakit.
Kok aku kayak dengar suara peluit?
Di dalam ada orang?
Ibu lihat aku.
Untuk ibu nyelamatin Lia.
Gak usah pakai sandiwara kamu.
Ibu udah tahu ini semua akal-akalan kamu kan?
Ibu udah bilang kan kamu pergi.
Pergi sana yang jauh.
Lia kangen sama ibu, Lia pengen banget ketemu sama ibu.
Kamu lihat apa yang udah kamu perbuat, Lia?
Kamu harus tanggung jawab sama apa yang udah kamu perbuat, tau?
Ibu tuh kecewa sama kamu, tau gak?